Yang mau sekolah.
Membatik telah menjadi rutinitas bagi para ibu anggota kelompok batik Taito Alba.
Di Desa Tlogoweru, Kabupaten Demak, Jawa Tengah.
Di sela-sela kegiatannya sebagai buruh tani.
Motif burung hantu berjenis Taito Alba menjadi ciri khas batik di desa ini.
Ya, burung malam ini memang tak bisa dipisahkan.
Dari sejarah kemajuan desa Tlogoweru.
Elizabeth Philip merupakan sosok yang berjasa.
Atas terbentuknya kelompok batik Taito Alba di desa ini.
Melalui Balai Latihan Kerja Sejahtera Bersama Desa Tlogoweru.
Yang dirintisnya pada tahun 2010.
Wanita yang akrab disapa Elis ini berhasil melahirkan banyak perajin batik.
Yang sebelumnya tidak ada di desa ini.
Ya, Elizabeth memang tunanetra.
Tapi kekurangan ini tidak menghalanginya.
Berkarya, memberi sumbangsih bagi sekitarnya.
Ia tidak hanya membuat kelompok batik di desa itu.
Untuk membuat warga semakin sejahtera.
Tapi Elizabeth juga membuat pelatihan kerja.
Memperkenalkan peternakan sapi.
Sampai memberi pelatihan pemeliharaan burung hantu.
Dan di luar desa itu,
Ia membuat sekolah menengah kejuruan.
Dengan sebagian siswa mendapat beasiswa.
Iya, dulu awalnya kita itu.
Bukan di rumah, hanya di rumah.
Ada yang tidak punya pekerjaan.
Waktu itu digugat sama Bu Elizabeth.
Di kursus batik sama Balitbang.
Terus kita akhirnya bangkit ingin punya batik.
Terus akhirnya bisa menggaet dulu itu hanya dua orang.
Sampai 4 orang, sekarang 20 orang.
Pekerjaan membatik seperti ini.
Dilakukan setelah musim tanam usai.
Mereka bisa menghasilkan 20 helai kain batik.
Kain batik dijual dengan kisaran harga Rp150.000.
Hingga 1 juta rupiah.
Tergantung jenis pewarna yang digunakan.
Dan tingkat kerumitan motif.
Selain di Demak.
Kain-kain batik nan cantik ini.
Dipasarkan hingga ke Surabaya, Jawa Timur.
Mampu menambah pundi-pundi rupiah para anggota.
Karena pada saat itu maaf.
Desa ataupun balai.
Desa tidak memenuhi persyaratan.
Untuk bisa kita memulai pelatihan-pelatihan.
Jadi saya ambil tanahnya Pak Lurah.
Dengan kesepakatan kami bangun.
Supaya kalau pelatihan tuh ada tempatnya.
Latihan dari jahit.
Batik dan sebagainya.
Ya dipusatkan semua di situ.
Membatik bukan satu-satunya.
Pelatihan yang disediakan bagi warga.
Ada berbagai pelatihan kerja lain yang digagas Elis.
Untuk menggenjot ekonomi desa.
Merasakan betul manfaat pelatihan menjahit yang telah diikutinya.
Usaha jasa menjahit aneka pakaian yang dirintisnya sejak 2012.
Semakin banjir pesanan.
Setelah bergabung dengan Balai Latihan Kerja.
Ibu dua anak ini.
Bisa mengantongi pendapatan rata-rata Rp1.500.000 per bulan.
Bertambah, semakin bertambah.
Semakin bertambah.

Saya bisa mencapai
Per bulan. Terus saya tabung sedikit.
Demi sedikit buat beli itu sawah, terus bisa.
Buat nyekolahin anak, bisa makan sehari-hari.
Terus sampai sekarang itu sudah alhamdulillah lancar.
Desa Tlogoweru dihuni oleh 3.000 penduduk dengan 910 keluarga.
Desa ini memiliki luas sekitar 291 hektare. 225.
Hektare di antaranya merupakan lahan pertanian padi dan palawija.
Karenanya, mayoritas penduduk bermata pencaharian sebagai petani dan buruh tani.
Sejak tahun 60-an, Tlogoweru menyandang predikat sebagai desa tertinggal.
Puluhan tahun, desa ini dilanda kemiskinan.
Namun, sejak Elis masuk desa pada tahun 2007, predikat desa tertinggal perlahan sirna.
Ibu Elis, dulu.
Pada saat pertama kali melihat desa ini, kondisinya seperti apa sih, Bu?
Karena kondisinya tanah seperti batu semen, kering, kerontang.
Terus nggak pernah panen, jalanan juga rusak, anak-anaknya tertinggal.
Maksudnya dalam pengertian desa ini desa terpencil dan tertinggal.
IDT dengan desa terpencil dan tertinggal.
Apa yang pada akhirnya menggerakkan hati Ibu untuk membangun desa ini?
Melalui beberapa terobosan-terobosan begitu.
Belas kasihan yang ada di hati, yang Tuhan taruh dalam hati saya.
Dan kepengen mementaskan masyarakat ini dari kemiskinan.
Sempat penolakan pada saat itu, pada saat pertama kali?
Ya pastilah dicurigai.
Karena mereka melihat faktor kulit saya dan melihat nama saya.
Mereka tahu bahwa saya ini orang keturunan dan juga orang Kristen gitu kan.
Pasti pertama kali ditolak karena ini adalah desa mayoritas.
Yang terkenal juga dengan garis keras gitu kan.
Tapi karena saya waktu itu menjawab kecurigaan mereka dengan satu kepastian.
Bahwa saya masuk ke sini hanya punya tujuan untuk mementaskan desa ini dari kemiskinan.
Tidak akan mengkristenkan, tidak akan merubah agama apa pun.
akhirnya mereka mau bekerja sama
Akhirnya diterima dan saya buktikan sampai hari ini saya juga nggak pernah mengkristenkan mereka.
Perjalanan Elis membangun desa.
berawal di jawa tenggara
Awal dari peternakan ini.
Ini adalah peternakan sapi pertama yang didirikan oleh Elis.
Program penggemukan sapi menjadi langkah awal meningkatkan perekonomian desa.
Padahal sebelumnya tidak ada warga yang beternak sapi di desa ini.
Mulyadi merupakan satu dari 30 peternak sapi yang terbilang sukses.
Enam tahun sudah ia beternak sapi.
Dari keuletannya memelihara sapi.
Ia mampu menjual rata-rata 3 ekor sapi setiap tahunnya.
Dengan harga 15 hingga 16 juta rupiah per ekor.
Mulyadi tak menyangka.
Bila peternakan sapi yang digagas oleh Elis.
Membawa dampak dalam hidupnya.
Perubahannya luar biasa, Mas.
Dulunya saya cuma jadi petani, buruh tani.
Dan sekarang bisa punya sampingan berternak.
Hasil dari peternakan ini Bapak manfaatkan untuk apa saja?
Ya untuk kebutuhan untuk sewa tanah, sewa itu ladang, buat tambah untuk pertanian.
Kita kirim 17 orang sampai berapa, seingat saya 17 lebih dari penduduk itu yang kita kirim untuk pelatihan gitu Alga.
Kemudian setelah mereka berhasil, saya mulai support mereka dengan membuat penangkaran burung.
bagaimana mereka membuatnya

sehingga saya bisa mencari teman yang baik
Sukses merintis peternakan sapi.
Elis kemudian fokus mengembangkan potensi pertanian di Desa Tlogoweru.
Ia menggagas program investasi air.
Melalui pembuatan sumur pantek.
Atau sumur bor.
Mengingat tanah di desa ini jauh dari subur.
Akibat dilanda kekeringan bertahun-tahun.
Kepiawaian Elis menjalin kerjasama dengan sejumlah donatur.
Berhasil menyukseskan investasi air ini.
Awalnya, hanya 10 sumur yang dibangun di desa ini.
Kini, sedikitnya ada 1.000 sumur yang tersebar di setiap lahan pertanian.
Dengan air yang tak pernah surut di dalamnya.
Keberadaan air dari sumur sumur pantek ini mampu memelihara kesuburan tanah.
Semangat Elis memajukan sektor pertanian.
Menular kepada para petani di desa ini.
Bersama warga, Sutejo menggagas pemberantasan hama tikus.
Dengan memanfaatkan burung hantu jenis Taito alba.
Hingga awal Januari 2017.
Ada 150 rumah burung hantu atau rubuha.
Di 225 hektare lahan pertanian di desa ini.
Rubuha dibangun setinggi 4 meter.
Nah, inilah salah satu rumah burung hantu atau disebut rubuha begitu ya.
Nah, pemasangan rumah burung hantu ini di setiap lahan seperti apa, Pak?
Di setiap lahan, tiap dua lahan 2 hektar itu kita tempati satu.
Dan dalam satu kandang ada berapa ekor? Ya, satu kandang ada dua.
Dengan pengembangbiakan atau
Juga istilahnya memberantas hama tikus dengan menggunakan burung hantu.
Ini sudah terlihat hasilnya dulu seperti apa sih, Pak?
Oh, sudah, Pak.
Ini hasilnya yang dulu itu sebelum ada burung hantu.
Itu berpuso, ya puso, Tidak panen, gagal panen. Gagal panen.
Ini sering sampai mencapai 60% lebih gagal panennya, bahkan 100%.
Seperti apa kondisinya lahan saat itu?
Ada pinggir-pinggir saja yang ada padinya, yang tengah udah habis.
Pemanfaatan predator tikus alami ini dimulai sejak tahun 2010.
Elis turut andil dalam mengembangkan populasi Taito Alba di desa ini.
Dengan mendirikan pusat penangkaran.
Ia membantu warga dengan memberi pelatihan budidaya Taito Alba.
Dari pertama kali sekolahkan mereka.
Biasa sebelum saya kasih.
Kasih modal untuk mereka bisa melakukan peternakan ini.
Pasti pertama kali saya sekolahin mereka dulu, Pak, dilatih dulu.
Kita kirim 17 orang sampai berapa.
Seingat saya 17 lebih dari penduduk itu yang kita kirim untuk pelatihan Tyto Alba.
Kemudian setelah mereka berhasil, saya mulai support mereka dengan membuat penangkaran burung.
Nah, Pak, berbicara tentang burung hantu sebagai predator tikus di desa ini begitu.
Sebenarnya bagaimana cara dia bekerja?
Jadi dia dari rumah burung hantunya di malam hari itu.
Dia sudah mengintai mangsanya.
Dia dari rumahnya itu langsung menangkap tikus yang ada di sekitar rumah burung hantunya.
Dan setelah itu dia memakan dan juga dia bisa semalamnya dia bisa tangkap, dia bisa makan tikus 3 ekor.
Taito Alba menjadi bagian dari sejarah kemajuan pertanian di Desa Tlogoweru.
Untuk menjaga kelestariannya, perangkat desa membuat Peraturan Desa Nomor 4 Tahun 2011 tentang Agensi Hayati Burung Hantu.
Bagi siapa saja yang memburu Tyto alba akan dikenakan sanksi dengan mengganti biaya perawatan Rp1.250.000 per ekor burung yang diburu.
Pemanfaatan Tyto alba di desa ini membuat Tlogoweru dinobatkan sebagai desa percontohan pengembangan agensi hayati burung.
Setelah sukses membangun desa Tlogoweru di Demak, uluran tangan Elis tak berhenti untuk berperan memajukan anak bangsa.
Pada tahun 2010, ia mendirikan sekolah menengah kejuruan di Desa Podorejo, Kecamatan Ngalian, Semarang.
Yang melatari saya membangun sekolah ini karena tangisan anak bangsa, Pak.
Mereka ketika saya keliling ke daerah-daerah, mereka bertanya.
Bagaimana?
Bagaimana dengan nasib mereka? Apakah yang bisa sekolah cuma orang kota dan orang kaya?
Sedangkan mereka yang ada di pedalaman itu bagaimana?
Dari situ saya mulai tergerak hati, saya berdoa kalau Tuhan berkati saya, saya mau bangun sebuah sekolah.
Yang memberi kesempatan khusus untuk anak-anak daerah yang mau sekolah.
Tapi dengan syarat itu, walaupun nggak punya uang, mereka miskin, asal dia mau sekolah, kami kasih kesempatan.
Tapi kalau mereka punya duit, tapi mereka pinter, tapi mereka nggak mau sekolah, kami nggak akan terima juga.
Sejak diresmikan pada Juli 2011, SMK Bagimu Negeriku memiliki 5 jurusan.
Di antaranya teknik konstruksi batu dan beton, jasa boga, multimedia, teknik kendaraan ringan, dan rekayasa perangkat lunak.
Sekolah ini memiliki 381 siswa.
Hampir 70% di antaranya mendapatkan beasiswa penuh dan bersubsidi.
Program beasiswa yang digagas oleh sekolah ini menerima siswa dari berbagai wilayah di Indonesia.
Yang memiliki komitmen tinggi untuk turut serta memajukan daerah asalnya.
Seperti salah satunya adalah siapa namanya?
Clara, ini sudah bersekolah di sini sejak tahun berapa?
dua ribu enam belas kenapa memilih jurusan jasa buga
Karena Jasa Boga.
Dan saya juga di rumah saya senang masak, jadi saya.
Nah, rencana ke depan Clara setelah lulus dari sekolah ini, nanti ke mana?
Saya ingin kembali ke daerah saya dan membangun toko roti di sana.
Selalu saja ada tangan-tangan penuh kasih yang membantu dana operasional sekolah ini.
Kalau saya mau ngomong jujur, Pak, saya hanya mengandalkan doa.
Saya memulai membangun sekolah.
Ini dengan uang 10 juta yang kami miliki.
Karena suami saya sendiri yang membangun.
Dibangun suami saya pelan-pelan, pelan-pelan.
Dan dananya ngalir, Pak.
Ngalir seperti air sungai yang terus mengalir sehingga terus jadi.
Kalau dipikir dibilang pendanaan untuk sekian anak memang tidak sedikit.
Tetapi lama-kelamaan ada teman-teman yang punya perusahaan.
Yang melibatkan diri untuk mau ikut terlibat.
Memberikan dana CSR-nya, juga untuk memberikan uang kelebihan mereka.
Begitu. Terus ada teman-teman yang memberikan satu bulan ada yang 500.
Ada yang 1 juta, ada 1,5 juta.
Berjalan terus sampai hari ini.
Sekolah ini dilengkapi dengan dua asrama, putra dan putri.
Di sinilah para siswa tinggal selama menuntut ilmu.
Sadar akan pentingnya pendidikan bagi anak-anak usia sekolah.
Di daerah yang minim sarana pendidikan.
Sisanya berasal dari Pulau Jawa.
Yang namanya orang kampung ya, saya dari kampung, dari Sumatera Utara.
Ya, sangat banyak kekurangan saya, terutama di bidang karakter.
Nah, salah satu visi dari sekolah ini bukan hanya untuk
Memberikan prestasi kepada siswanya, namun unggul juga dalam berbudi dan perilaku.
Nah, itu yang saya dapatkan yaitu adanya suatu sikap yang lebih baik sebelum saya ke sini.
Ya, salah satunya yang terus dibina oleh asrama yaitu kebersihan.
Kemudian kerajinan, kemudian kesadaran akan teman, dan yang lain-lain.
Karena saya lumayan jauh dari mama saya, jadi posisi saya sebagai terhadap.
Mami Elis itu saya udah anggap sebagai mama saya sendiri.
Langkah tegap, maju.
Selama 5 tahun berdiri.
Sekolah ini telah sukses menelurkan banyak siswa berprestasi.
Salah satunya adalah Andrew.
Kecintaannya pada jasa boga dibuktikannya dengan memboyong sejumlah piala.
Elis senantiasa menanamkan sikap mengasihi dan menghargai terhadap siswa kepada para guru.
Di tangan 50 tenaga pengajar, sekolah ini berhasil mendidik siswanya memegang teguh kedisiplinan.
Elizabeth, seorang wanita yang keibuan yang
Dia punya hati penuh kasih.
Dia punya hati yang luar biasa untuk pendidikan.
Terlebih lagi dia punya hati untuk semua anak ya.
Di mana nggak cuma hanya beragama tertentu.
Tapi benar-benar dari beragama yang lain, dari suku bangsa yang lain pun juga dia oke.
Dia sayang sama mereka, dia penuh kasih, dia mau melayani mereka.
Selain aktif dalam aksi sosial.
Elis juga aktif dalam kegiatan keagamaan.
Ia kerap terlibat dalam pelayanan doa dari satu gereja ke gereja lain.
Baginya, doa adalah sumber kekuatan dalam menjalani kehidupan sehari-hari.
Kalau pengalaman saya dengan saya berhubungan, komunikasi, berdoa dengan Tuhan itu membuat saya kuat ketika saya menghadapi masalah.
Misalnya nih ya, ketika saya divonis dokter.
Saya tidak akan pernah bisa melihat lagi untuk selamanya karena semuanya rusak.
Kalau secara manusia saya pasti takut. Kalau secara manusia saya pasti sedih.
Tapi karena saya punya kepercayaan dengan Tuhan, sehingga saya selalu komunikasi dengan Tuhan.
Tuhan itu akan jadi kekuatan buat saya. Saya bisa menghadapi kebutaan saya selama 23 tahun ini jalan, saya tanpa ketakutan.
Ya, menjadi seorang tunanetra.
Netra tak lantas membuatnya patah arang.
Bahkan di tengah kondisinya saat ini, ia menjadi teladan banyak orang.
Yang saya kenal, dia bisa mempersatukan gereja-gereja di Kota Semarang.
Dulu gereja-gereja di Kota Semarang itu kurang bisa saling mempercayai.
Tapi kehadiran Ibu Elizabeth itu mempersatukan semua pihak.
Dia orang yang netral, tidak punya gereja.
Dan dia bisa ngerangkul satu sama lain.
Ervinwati adalah anak Elis yang setia menemani ke mana pun ia pergi.
Ia senantiasa menggandeng tangan Elis di setiap langkahnya.
Ya, kembali lagi bahwa hidup itu kan kesempatan. Ya.
Kalau sekarang masih bisa punya kesempatan untuk bisa mendampingi, saya gunakan waktu itu sebaik mungkin.
Karena kalau kesempatan itu sudah nggak ada, kita mau mencarinya lagi juga.
Nggak bisa.
Selama Mami masih bisa didampingi, ya saya berusaha untuk bisa mendampingi selama saya bisa.
Selain Ervinwati, ada 8 anak lain yang tinggal bersama Elis.
Mereka adalah anak-anak yang diasuh oleh Elis.
Ya, sepeninggal almarhum suaminya pada 2014, merekalah yang menjadi pelipur lara saat Elis menghadapi kesulitan.
Ia sangat mencintai kesembilan anaknya.
Meski bukan buah hatinya sendiri.
Kalau saya paham sekali itu karena panggilan hati saya ya.
Tuhan kasih saya hati sehingga ketika saya melihat anak-anak ini, saya melihat diri saya sendiri.
Ketika saya kecil, saya kepengen sekolah, nggak ada yang sekolahin.
Untuk bayar uang sekolah aja, mami saya harus jual pakaian bekas, jual apalah gitu ya.
Maka ketika saya sudah mulai bekerja, saya bisa menghasilkan uang.
Saya ingin sekali melihat anak-anak itu bisa sekolah, punya pendidikan yang terbaik.
Sehingga mereka juga punya masa depan.
Anak-anak angkat Elis berasal dari berbagai wilayah dan suku di tanah air.
Di antaranya berasal dari keluarga kurang mampu.
Perceraian orang tuanya membuatnya terpaksa hidup di jalanan menjadi seorang pengamen sejak usia 10 tahun di Jakarta.
Kisah hidupnya memilukan, kini sirna setelah ia tinggal bersama Elis.
Ada pula Sarilina, sejak bertemu Elis pada tahun 2015, gadis asal Nias ini kini bisa menuntut ilmu di perguruan tinggi.
Di mata anak-anaknya, Elis adalah sosok ibu yang penuh kasih.
dan juga penuh kasih
Lumayan jauh dari mama saya, jadi posisi saya sebagai terhadap Mami Elis itu saya udah anggap sebagai mama saya sendiri.
Kadang Mami Elisnya itu selalu terbuka.
Ini dari suku mana, ini dari suku ini.
Tapi yang saya rasakan selama 2 tahun ini, orang yang masuk di rumah ini sama semua di mata Ibu Elis.
Elis lahir di Semarang, 30 Agustus 1900.
Kehadiran anak ketiga dari enam bersaudara ini sempat ditolak oleh kedua orang tuanya karena dianggap tidak membawa keberuntungan.
sebelum menikah dengan jimmy philip pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ia pernah mengalami kecelakaan di usia 21 tahun.
11 tahun kemudian, mantan guru taman kanak-kanak ini mengalami kehilangan penglihatan.
Saya lahirnya normal.
Saya dari kecil, saya aktif anaknya.
Saya sudah terbiasa melihat cahaya, gemerlapnya bintang, pakaian, lampu.
Itu suatu pukulan.
Besar buat saya.
Dan ketika saya tahun itu dibawa ke dokter, ada juga dokter yang berkata,
Kalau aku jadi kamu, lebih baik mati.
Hidup tanpa penglihatan bukan penghalang bagi Elis untuk berguna bagi masyarakat luas.
Kepeduliannya atas pendidikan anak negeri berhasil membuatnya meraih penghargaan Citra Kartini Indonesia.
Atas dedikasinya mengisi pembangunan bangsa.
Saya kepingin jadi berkat untuk para petani dan peternak.
Itu sebabnya saya kepingin mempersiapkan masih banyak anak, anak generasi muda ini untuk sekolah.
Apa ya, punya ilmu tentang pertanian dan peternakan.
Sehingga bisa menggarap lahan Indonesia yang begini besar, lahan yang begitu luas.
Tapi masih banyak.
Kekurangan membutuhkan apa ya? Membutuhkan banyak tenaga kerja.
Sedangkan anak-anak semua maunya lari ke kota.
Elizabeth Philip, wanita tegar, berhati mulia.
Mengulurkan tangan bagi siapa pun tanpa memandang perbedaan adalah kebahagiaan sejatinya.
Mengentaskan kemiskinan adalah impian terbesarnya.
Bagi orang-orang di sekitarnya.
Ia bukan sekadar ibu bagi anak-anaknya.
Ia adalah ibu bagi anak-anak bangsa.
Waktu merupakan kesempatan.
Selama kita hidup, berarti kita punya kesempatan.
Dan kesempatan ini harus kita pergunakan dengan baik.
Sewaktu kita hidup, kesempatannya adalah untuk kita ini hidup bisa berguna buat orang lain.
Saya percaya kalau hidup kita ini bisa berdampak, berguna buat banyak orang.
Bisa membuat orang lain berhasil dan bisa membuat orang lain bahagia.
Hati kita pasti akan berbahagia.
Saya cuma ingin berpesan, mari selama kita hidup.
Jangan cuma berdasi dan bergengsi.
Tapi biarkan hidup kita berfungsi bagi lingkungan orang-orang di sekitar kita.
Pasti Tuhan juga berkati kita.
saya akan menjantanmu disini